Drama Korea Startup membelah netizen secara tajam dengan tim Dosan dan tim Ji Pyeong lebih tajam.
Pembelahannya ini daripada Pilpres tahun lalu malah. Dan Indonesia memang dikenal mudah menerima budaya.
Baru, apalagi Korean Wave yang muncul sudah lama dan konsisten ya. Ini dia konsistensinya Korean.
Wave itu luar biasa. Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah bergabung secara virtual, dosen.
Program Studi Korea, Fakultas Ilmu Budaya UGM Yogyakarta, Surai Agung Nugroho. Pak Surai, selamat
Malam, annyeong. Annyeonghaseyo, selamat malam Mbak Putri. Terima kasih Pak Surai atas waktunya. Semoga Pak Surai dalam keadaan sehat. Pak Surai, kita
Bicara soal Korean Wave, makin ke sini makin terasa di sosmed tiap hari selalu ada kata kunci soal.
Korea, apa pun itu musik, drakor, dan lain sebagainya. Kenapa mereka bisa begitu mudah kita terima, Pak Sur?
Indonesia, kita masyarakat Indonesia sejak dulu kan terkenal open ya. Oke, kita langsung aja bicara bagaimana dunia hiburan waktu.
Masuk. Dulu 90-an kita lihat episode dari Taiwan, kemudian ada Jepang, telenovela, Bollywood sekarang.
Masih bersamaan dengan Hollywood. Ya kita emang ya, kita terbuka open berarti hiburan luar. Terus.
Korea masuk tahun 2000-an. Itu kan saya juga tahu. 10 tahun terakhir sekarang apalagi Korea menancapkan sebagai
Apa ya, powerhouse.
Konten kreator untuk drama atau K-pop apalagi seperti itu. Jadi jangan salah, sekarang tetangga kita Thailand.
Juga merasuki kita dengan drama seriesnya. Jadi memang masyarakat kita itu sudah open untuk dunia hiburan luar, Mbak.
Anda tahu 260 juta. Nah, misalnya ini ya, misalnya drama Korea nonton 10 juta saja di Indonesia. Sudah.
Jopyong seperti itu kan. Itu kan apa ya? Itulah uniknya.
Tapi memang di Indonesia menjadi bahan pembicaraan.
Jadi kita akui saja memang drama Korea memang semacam staple food buat masyarakat kita sekarang.
Terutama di saat pandemi ini ya Pak Surai, jadi kayak mereka sepertinya yang paling aktif selalu menyiapkan segala macam konten gitu.
Korean Wave menggunakan teknologi terutama kan?
Jadi apalagi kalau Anda tahu di live stream di Netflix misalnya, itu kan drama Korea banyak.
Jadi itu sudah menunjukkan bahwa Korea itu sudah menjual, sudah punya hak edarnya sudah dibeli.
Itu memang harus terus dibuat.
Nah itulah, dan kita sebagai pasar yang mau nggak mau ya sebagai penikmat akhirnya seperti inilah.
Dan itulah yang terjadi di negara kita.
Itu yang open sejak dulu.
Pak Surai, tapi sebenarnya.
Drakor dari masa ke masa itu seperti apa sih?
Maksudnya kalau sekarang kan ceritanya lebih modern gitu ya.
Well, lebih kalau bicara itu bisa panjang, itu kuliah satu semester itu.
Tapi oke gini, drama Korea pun tahun 90-an sebelum sekarang booming seperti ini.
Dulu itu juga dalam tanda petik itu mengimitasi dari fungsi dari Jepang, Pak.
Serangkaiannya itu banyak drama-drama Jepang, termasuk variety show, acara TV Jepang.
Nah, sekarang kita tahu kan.
Korea itu sudah menemukan niche-nya sendiri.
Itu drama Korea itu.
Yang kolosal atau The Jungle, Mas, itu drama sejarah.
Itu kan punya itu Korea, kita udah mengetahui.
Tapi kalau saya boleh melihat dari perkembangan 9 bulan sekarang itu mungkin kita melihat.
Korea punya ciri-ciri mengapa disukai drama sekarang.
Itu pasti lokasi sekarang, Mbak.
Drama kolosal sejarah atau drama modern termasuk startup ini.
Lokasinya sangat ditentukan.
Bahkan saya melihat behind the scene-nya itu.
Itu salah, kurang bagus, ganti lokasi syutingnya.
Ya, seperti itu.
Pertama lokasi, kemudian soundtrack.
Sebenarnya mengikuti soundtracknya nggak Mbak Putri?
Itu juga soundtracknya juga di boost betul-betul oleh mereka ya.
Jadi kemasannya tuh benar-benar hulu ke hilir benar-benar di-maintain dengan baik.
Pak Surai tapi sudah nonton Startup belum?
Termasuk ini ya, second lead syndrome.
Oke, kira kira kenapa sih, kira kira kenapa sampai startup ini heboh di Indonesia?
Padahal kalau Nielsennya di Korea itu nggak seberapa tinggi ratingnya.
Kalau saya lihat satu, kalau saya lihat gini.
Apa pun drama Korea muncul, itu dicari orang.
Jadi setelah nonton kemarin Itaewon Class selesai, what's next?
Apalagi ya, apalagi.
Dan begitu banyak orang Indonesia itu mencari-cari drama Korea.
nah sekarang start up muncul ternyata
Muncul karena ini nggak bisa dilepaskan mungkin dari apa ya?
Orang ingin sesuatu yang, oh, I want to do something by myself.
Nah, ini cocok banget ya anak generasi muda sekarang.
Dengan yang merintis usaha.
Seperti Itaewon Class juga booming kan.
Apalagi startup ini lebih gitu ya.
Jadi bagaimana bisnisnya, bagaimana startupnya.
Sekarang lagi ngetren kan orang punya bisnisnya seperti itu.
Saya kira itu.
Dan saya pengen growing up dengan perusahaan kecil yang saya bangun seperti ini.
Saya kira itu yang membuat orang.

Walaupun ujung-ujungnya cinta segitiga yang menjadi.
Pak Surai, cnnindonesia.com ini sempat merilis artikel.
Jadi diprediksi drakor akan kering ya dalam tanda kutip di 2022.
Karena produksi juga menurun selama pandemi di 2020.
Itu bisa kira kira akan begitu atau justru enggak?
Karena teknologinya sekarang sudah maju dan bisa saja mereka ngegas sekarang.
Saat kondisi pandemi di sana sudah mulai baik.
Kalau saya melihatnya begini.
Semua negara ya, termasuk Korea, Indonesia, apalagi Hollywood juga termasuk terkena COVID ya. Dan tapi sebenarnya sampaikan.
Gini, Korea itu sudah kena cap masih positif ya.
Jadi ada SBS, KBS, MBC, JTV, JTBC, kemudian CSTVN.
Mereka sudah punya line up drama yang sudah diproduksi.
Yang sudah dipersiapkan bahkan sebelum COVID.
Jadi mereka harus melakukan sesuatu apa pun untuk menjaga image.
Korea sebagai satu kekuatan penghasil ini.
Jadi pemerintah juga mendukung.
Walaupun sekarang dengan protokol kesehatan, mereka saya baca itu di berita.
Bagaimana syuting ini nggak boleh bersama dengan drama ini walaupun studionya berdekatan.
Itu yang mereka lakukan.
Jadi nggak mau ini hilang kesempatan ini.
Jadi akan terus.
Oke, akan terus ya, nggak akan kering ya.
Karena drakornya Ji Chang Wook juga udah siap-siap tuh untuk rilis Januari.
Pak Surai, terakhir nih, apa take outs yang bisa kita ambil, yang bisa Indonesia pelajari dari industri hiburan Korea Selatan?
Oke, sebelum kita mungkin boleh saya lagi ya.
Kita harus sadar dulu bahwa kita juga punya Indonesian way.
Kita punya Mbak Agnes, Steve Bryan, Stephanie Putri United, film Impetigore yang Mas Joko Anwar.
Dan itu banyak orang mereaksi.
Kita harus sadar dulu kita punya itu, Mbak Putri.
Nah, kalau kita mau belajar dari Korea, kita harus route-route yang on the right track ini kita akui, di acknowledge punya itu.
Kemudian kita melihat, ah, sekarang platformnya online.
Thailand juga begitu negara kita.
Sekarang pemerintah juga sadar, produsen OTT ini sudah sadar.
Mulailah dengan ya ada di YouTube secara free dengan subtitle bahasa Inggris seperti Korea.
Dan itu akan bisa memacu bagaimana kita on the right track untuk bisa seperti Korea.
Itu saya melihatnya.
Semoga ini bisa diikuti jejaknya oleh mereka yang berkepentingan, para otoritas.
Pak Surai, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih banyak.